Bareng saya Vandiko Soekarno.
Dan saya Cynthia Karani.
Sebagai salah satu platform layanan streaming di Indonesia,
Yang tayang bersamaan dengan rilisnya di bioskop.
Ya, tidak hanya itu,
Beragam koleksi film box office terbaru.
Yang baru saja tayang di bioskop.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus.
Nikmati aksesnya di mana pun Anda berada.
Ya, diperankan sederet nama besar Hollywood.
Seperti Margot Robbie, Idris Elba hingga John Cena.
The Suicide Squad berkisah tentang pasukan anti-hero.
Task Force X yang dipaksa pemerintah untuk bekerja.
Demi kebaikan menyelamatkan dunia.
Lalu bagaimana kelanjutan kisahnya?
Temukan jawabannya lewat penayangan perdananya.
Dengan harga Rp71.500 termasuk PPN.
Dapatkan trial satu.
Skuad Looney Tunes akan kembali ke lapangan basket.
Lewat garapan film Space Jam terbaru.
Saksikan kelanjutan kisah LeBron James.
Dengan harga Rp71.500 termasuk PPN.
Anda juga akan mendapatkan bonus trial.
Juga sudah hadir di Catch Play Plus nih, Movie Lovers.
Saksikan kelanjutan kisah rival antara kelompok gangster.
Dengan Rp71.500 termasuk PPN.
Hanya di Catch Play Plus.
Dapatkan juga promo trial 1 bulan.

Wonder Woman
84, Shazam, Anda tonton di sini.
Lewat paket single rental, di mana Anda dapat menonton film blockbuster pilihan.
Dan keluarga selama 48 jam setelah diputar di mana pun.
Harga Rp16.500 hingga Rp24.200 per film termasuk PPN sekarang juga.
Hanya dari rumah Anda bisa menikmati akses perdana Catch Play Plus.
Untuk film-film blockbuster terbaru yang tayang di bioskop.
Lewat website ataupun dengan mendownload aplikasinya dari Play Store atau App Store di smartphone.
Ya, selain itu, layanan Catch Play Plus juga bisa Anda nikmati melalui platform Smart TV.
Dan juga berbagai situs e-commerce seperti Tokopedia, Shopee, Blibli, serta JDID.
Sekian Catch Play Plus Movie Lovers Preview kali ini bareng saya Cynthia Karani.